PT Kereta Api Indonesia membuka penjualan tiket kereta jarak jauh untuk momen Idul Fitri tahun ini.
Pembelian tiket bisa dilakukan calon penumpang secara daring maupun ke loket langsung.
PT KAI mencatat penjualan tiket kereta api jarak jauh per 31 Maret di Daop 1.
Sudah mencapai 96 ribu lebih untuk periode keberangkatan 22 April hingga 13 Mei.
Atau 10 hari sebelum Lebaran dan 10 hari setelah Lebaran.
PT KAI menginformasikan masyarakat tidak perlu khawatir kehabisan tiket kereta.
Karena saat ini masih ada 144 ribu tiket keberangkatan kereta berbagai kelas.
Untuk periode hingga 30 April mendatang.
Berkaitan dengan aturan perjalanan, PT KAI masih menunggu informasi lebih lanjut dari pemerintah.
Hanya saja saat ini kapasitas penumpang bisa dimaksimalkan hingga 100%.